Sudah melakukan pemeriksaan terhadap tersangka FS di Mako Brimob.
Secara teknis nanti akan dijelaskan oleh Pak Dirpidum.
Kemudian juga pada hari ini juga.
Telah dilaksanakan pemeriksaan tambahan.
Terhadap tersangka Saudara KM, Saudara RE, dan Saudara RR.
Sesuai dengan perintah Bapak Kapolri bahwa.
Tim sus khususnya dalam hal ini.
Katim Riksa atau Katim Sidik.
Harus melakukan pemeriksaan secara maraton.
Secara cepat dan juga berkoordinasi dengan kejaksaan.
Dan ini sudah dilakukan koordinasi dan komunikasi dengan kejaksaan.
Agar dalam waktu tidak terlalu lama juga.
Segera dilimpahkan ke kejaksaan.
Penyidik sudah melakukan pemeriksaan tersangka FS.
Setelah ditetapkan statusnya sebagai tersangka.
2 hari yang lalu.
Kemudian bersamaan juga.
Tim sudah melakukan pemeriksaan tambahan.
Terhadap tiga tersangka lainnya.
Tapi bertempat di Bareskrim.
Nah, khusus untuk tersangka FS itu.
Kita lakukan di Mako Brimob Polri.
Pemeriksaan sudah dilakukan sejak pukul 11 tadi siang.
Dan selesai pukul 18 tadi.
Dalam kesempatan ini tolong dicatat.
Saya ingin menyampaikan satu hal.
Bahwa di dalam keterangannya.
Tersangka FS mengatakan.
Bahwa dirinya menjadi marah dan emosi.
Setelah mendapat laporan.
Dari istrinya PC.
Yang telah mengalami tindakan.
Yang melukai harkat dan martabat keluarga.
Yang terjadi di Magelang.
Yang dilakukan oleh almarhum Joshua.